Mulai 1 Maret 2019, obat kanker Bevacizumab resmi keluar dari Formularium Nasional.
Itu artinya obat ini tidak lagi dijamin oleh program Jaminan Kesehatan Nasional.
Selain itu, Kementerian Kesehatan juga merestriksi penggunaan cetuximab.
Penggunaan cetuximab tidak lagi dijamin BPJS bagi penderita kanker kolorektal metastatik dan kanker nasofaring.
BPJS Watch menilai Peraturan Menteri Kesehatan ini telah menentang Peraturan Presiden Nomor 82 Tahun 2000.
Yang memasukkan kedua obat ini sebagai obat yang ditanggung JKN.
Adapun BPJS Kesehatan menyatakan meskipun bevacizumab keluar dari Fornas, masih ada obat lain yang dapat digunakan.
Obat lain yang dapat dimanfaatkan penderita kanker kolorektal adalah fluorourasil, irinotecan, capecitabine, dan oxaliplatin.
Kebijakan penghapusan tanggungan BPJS terhadap dua obat kanker usus mengundang reaksi dari pihak dokter.
Beberapa kelompok dokter memprotes kebijakan tersebut.
Salah satunya Perkumpulan Dokter Indonesia Bersatu atau PDIB dilansir detik.com.
PDIB menduga kebijakan tersebut diambil terlebih dahulu sebelum mendengar masukan dari dokter ahli yang menangani kasus.
Terkait. Di lain sisi, Dewan Jaminan Sosial Nasional atau DJSN menyarankan masyarakat tak perlu khawatir. Wakil Ketua Komisi Kebijakan DJSN, Ahmad Ansori, kepada detik.com menyatakan bahwa secara ilmiah sudah ada obat sejenis yang lebih efektif. Dan kini kita telah tersambung.

Sendiri? Bevacizumab dan obat cetuximab itu keduanya adalah obat terapi target atau targeted terapi. Ini diindikasikan untuk colorectal cancer stadium 4. Jadi ini target gitu, bukan kemoterapi biasa gitu. Artinya jika kemudian pemerintah dalam hal ini Kementerian Kesehatan mengatakan bahwa ini bisa disubstitusi, diganti, ada obat serupa yang lebih efektif, menurut Anda apakah memang
Seperti itu? Ini yang menyatakan ada obat pengganti seperti fluorourasil, kapesitabin, oxaliplatin, irinotecan. Ini yang mengatakan orang yang tidak punya ilmu ini. Ya, itu adalah salah kaprah. Obat yang saya sebutkan tadi seperti kapesitabin, fluorourasil, itu adalah tulang punggung kemoterapi. Jadi dia sebagai kemoterapi. Oxaliplatin, irinotecan itu combine kemoterapi, bukan target terapi. Jadi kalau

Mendapatkan dua obat ini dalam perawatannya, dalam pengobatannya, dan jika ini diputus di tengah jalan, bagaimana kelanjutannya, Dok? Kami sebagai seorang klinisi, kita tetap berpedoman pada ilmiah dan keilmuan yang kami pelajari. Bukan berdasarkan defisit anggaran dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Jadi walaupun
Pemerintah menyatakan itu tidak lagi ditanggung oleh BPJS, kalau memang itu ada indikasi diberikan terapi target, bevacizumab atau cetuximab, kami Perhimpunan Bedah Digestif Indonesia tetap meresepkan obat tersebut. Permasalahannya pasien nanti mendapatkan obat dari mana, biar itu akan mendapatkan solusi.
pdib menduga kebijakan tersebut diambil terlebih dahulu sebelum mendengar masukan dari dokter ahli yang menangani kasus

pdib menduga kebijakan tersebut diambil terlebih dahulu sebelum mendengar masukan dari dokter ahli yang menangani kasus
Dioperasi dengan terapi target tersebut memungkinkan untuk bisa dioperasi. Jadi fungsinya adalah meningkatkan kemungkinan yang unresectable menjadi resectable. Itu yang tidak dipertimbangkan oleh HTA itu.
pdib menduga kebijakan tersebut diambil terlebih dahulu sebelum mendengar masukan dari dokter ahli yang menangani kasus
Kepada Kemenkes telah dijawab juga oleh Kemenkes melalui unit-unit dirjen-dirjen terkait. Tetapi alasan ilmiahnya tidak kena di sini, tidak nyampe pada kami. Semua alasannya selalu dibilang cost effective, cost effective. Baik, berarti sejauh ini harapan pasien hanya bergantung terhadap pemerintah. Jika memang tidak mempunyai dana, kita lihat.
Apakah kemudian kebijakan ini akan tetap berjalan? Ada solusinya sehingga kemudian pasien yang saat ini jiwanya bisa dikatakan kita tidak tahu bagaimana pengobatannya bisa kemudian ditangani dengan segera. Terima kasih, Dok, sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.